Enggak, aku gak bohong.
Saya ke toilet sebentar ya.
Kamu ada-ada aja.
Kenapa nggak dari tadi?
Baru sekarang udah tau hujan.
Ya kan kebeletnya baru sekarang.
Kamu tunggu di sini ya.
Aku yang hamil.
Kenapa jadi dia yang beseran?
Mama gak sabar.
Kamu tahu nggak?
Kamu yang ngelakuin ini buat apa?
Pak, aku terpaksa, Pa.
Aku terpaksa karena.
Karena pada saat.
Di hari pembunuhan itu.
Aku takut banget.
Kalau sampai hal itu.
Makin nuduh aku.
Di kasus pembunuhan Roy itu, Pak.
Papa tahu kan?
Selalu nyudutin aku.
Selalu nuduh aku.
Selalu nyalahin aku.
Seakan-akan aku itu yang bersalah.
Aku yang ngebunuh Roy.
Padahal itu semua nggak benar, Pa.
Aku tuh cuma takut.
Kalau Mbak Andin sama Al tahu.
Kalau Roy itu sempat.
Dan mereka malah.
Malah semakin nuduh aku, Pak.
Makanya aku terpaksa.
Masuk ke akunnya Roy.
Dan ganti passwordnya.
Tapi buat apa Roy?
Telepon kamu untuk apa?
Ada perlu apa Roy sama kamu?
Iya, dia bilang dia mau ketemu sama Mbak Andin.
Dia mau datang ke rumahnya terus.
Udah aku coba buat cegah.
Dia tetap ke sana.
Dibohongi oleh orang.
Aku gak bohong.

Papa masih gak habis pikir buat.
Buat apa Roy?
Telepon kamu karena.
Kamu sama Roy kan gak deket.
Ya sekarang mau nanya siapa, Pak?
Gak mungkin.
Yakin kan? Makanya.
buat ngebahas kehamilannya mbak endin
Buat ngebahas kehamilannya Mbak Andin.
Papa percaya nggak ya sama gue?
Apa dia ragu?
apa dia ragu
Percaya ya sama aku ya.
percaya ya sama aku ya
Aku tuh bener-bener stres banget loh, Pa.
Mbak Andin sama Al gak percaya.
mereka selalu nerduaku

Sekarang kalau ditambah papa juga nggak percaya sama aku.
Aku ini lagi hamil loh, Pa.
Jangan bikin aku tambah stres dong, Pa.
Kita pulang sekarang ya.
Semoga ini bisa berhasil buat meyakinin papa.
Gue takut banget papa kecewa.
Ya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau tanya, ada pasien bernama Dadang dirawat di rumah sakit ini?
Ada nama lengkapnya, Pak?
Aduh, gue gak tahu lagi nama lengkapnya Dadang.
Kamu tahu nama lengkapnya Dadang nggak?
Saya lagi tanya ke rumah sakit.
Aduh, saya juga nggak tahu, Pak.
Tapi saya tahu alamat rumahnya, Pak.
Mungkin bisa dicari dari alamatnya.
Di Kampung Rawa, Gang Haji Junaidi, Pak.
Saya kurang tahu nama lengkapnya.
Tapi kalau pakai alamat rumahnya bisa.
Boleh disebut saja, Pak, alamatnya.
Kampung Rawa, Gang Haji Junaidi.
Sebentar saya cek dulu ya.
Mas Al mana sih?
Pak, saya mau nanya nih, kenapa makam anak saya jadi seperti ini ya?
Waduh, saya nggak tahu, Bu.
Waktu itu saya lihat ya udah begitu.
Pokoknya dia itu tukang yang menggali kuburannya Nindi kan?
Berarti ibu-ibu yang tadi itu istrinya?